Untung kita selamat bapak itu ya.
Semoga bapak itu cepat sembuh.
Amin, semoga kakak sudah menganggap bapak itu sebagai orang tua kakak sendiri.
Ya udah Kak, kita anggap itu bapak kita.
Iya sayang. Yaudah yuk.
Eh, Bambang, ini gimana sih ini masih pada kotor gini? Cuci.
Ngelemparin begitu sengaja.
Kok sengaja sih? Sengaja dari mana?
Aku kan ngelemparin nggak ngeliat, berarti aku nggak sengaja dong.
Iya, ya udah lemparin lagi nggak apa-apa kok.
Ini loh, ceker ayam yang putus.
Kok.
aku gak terima
Kayak kenal suaranya ya, Rin?
Kita lihat yuk.
Nggak boleh orang makan aja.
Mama kok ada di sini?
Loh, kok ada Reza di sini?
Oh, pantesan ya.
Ini kalian udah saling kenal?
Mau nginep di rumah saya juga.
Ah, bisa-bisa gua tidur di musola nih.
Pak RW.
Kami ini keluarganya Erin.
Dan kami sini mau lapor.
Kami tinggal di rumah sebelah.
Tapi kenapa jadi.
Datang ke kampung buduk semua.
Jadi begini, Pak.
Warga kampung di sini diteror sama siluman ular hijau ya?
Betul, betul, itu betul. Nah.
Kami datang ke sini.
Ingin membantu warga Kampung Pudu untuk membasmi siluman ular, Pak RW.
Ini pasukan kedua namanya.
Boleh, boleh, boleh.
Sekarang ini Erin tinggal bareng sama Mama, ya.
Jangan, Raju di sini aja.
Raju tinggal di sini aja ya.
Kalau Raju di sini,
Aku juga di sini.
Kamu gak denger omongannya mama barusan?
Angeli dan Pak Nagraj juga boleh tinggal bersama kita.
Enggak, Tante, enggak usah.
Biar aku di sini aja sama ayah.
Dan sama Pak RW juga.
Hai, itu keputusan yang bijak.
Bukannya begitu, Ayah?
Bi Asih dan juga Bambang tinggal bersama kami, ya.
Udah gak usah ngebantah.
Liburannya udah cukup panjang.
Nanti kalian bantu beresin rumah.
Apaan sih?
Pak, pegangan.
Gak perlu diberesin lagi, udah aku beresin semua.
Baiklah kalau gitu kami permisi dulu, Pak RW.
Aku itu gak mungkin macem macem.
Dan kamu jangan cemburu-cemburu ya.
Terus ntar makin cantik.
Terus aku makin cinta.
Jangan macem-macem ya.
Gue harus ngikutin mereka.
Eh, ini aku dua-dua kamu.
Meme pasti lagi berduaan sama Raju.
Enak banget ya.
Punya banyak kesempatan ngedeketin Raju.
Kalau tanpa pengawasan aku.
Ah, tapi bodo ah.
Raju kan cintanya sama aku.
Nanti juga dia pasti ngejar-ngejar aku.
Dia cintanya sama aku.
Ini gak bisa dibiarin.
Gak bisa dibiarin.
Enak banget mereka.
Gak bisa dikasih kesempatan.
Kamu suka makan.
Apa?
aku suka makan roti
Bikinin.
Aku suka makan roti canai.
Roti canai itu masakan khas India.
Nanti kalau ada waktu aku ajarin.
Baru ditinggal sebentar.
Udah begini berduaan terus kerjaannya.
Dari tadi ngapain aja emangnya?
Kalian berdua dengar baik-baik.
Kamu deket sama Raju 15 cm aja.
Belum pernah lihat aku murka kan?
Selama ini aku baik banget loh sama kalian.
Aku senyum-senyum sama kalian.
Tapi aku udah muak.
Mendingan kamu masuk ke dalam.
Tapi aku sama Mimi cuma temenan.
Kok. Temen.
Terserah dia mau ngapain sama aku.
Aku gak peduli.
Cinta aku Raju.
Gak akan pernah berubah.
Jangan macem-macem ya. Enggak, Rin.
cuma buat kamu
Kamu mau nyuci?
aku gak mau disini
gak usah biar biasi aja
taruh taruh taruh
Gak apa-apa.
Biasa kan kasihan dia harus beresin rumah juga.
Aku bisa, tenang aja.
sayang udah taruh taruh ngapain sih kamu nyuci
Taruh nggak? Taruh.
Enggak, usah, aku bisa.
Kamu ngapain di sini?
Gak usah lah.
Udah sana, kamu sana aja deh.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Ini tugas.
Laki-laki jantan.
Coba pelan.
Aku ambil jemuran dulu.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Berat, berat, jangan.
Biar aku aja.
Kamu pelan-pelan. Iya.
Bisa dong, jemur doang aku.
Di sini biar nggak jatuh.
Pinter banget kamu cari kesempatan.
Kamu tuh apaan sih?
Jadi sekarang kalian tinggal di sini.
Terus kalian pikir.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Gua harus mendapatkan mustika Sion itu dari Karin.
Jam segini Bapak pasti lapar ya?
Aku juga, Kak.
Ya udah bentar ya.
Buat bapak sama kamu dulu ya.
Lupa minyaknya habis.
Ya udah bentar ya.
Kakak beli minyak goreng dulu ke warung.
Aku ikut, Kak.
Bapak pegang ini dulu ya.
Itu kan Mustika Sion.
Kenapa ada sama Dewi?
Ini simpan di Bapak dulu ya.
Takutnya nanti kalau ada apa-apa.
Bapak jadi aman.
Ya udah kamu ganti baju dulu yuk.
Pak, kita jalan dulu ya.
Untung kita selamat bapak itu ya.
Semoga bapak itu cepat sembuh.
Semoga kakak sudah menganggap bapak itu sebagai orang tua kakak sendiri.
Kita anggap itu bapak kita.